Sebelumnya Presiden Joko Widodo beri tanggapan soal dirinya yang disebut sudah tidak lagi menjadi bagian dari PDI Perjuangan.
Jokowi hanya mengatakan terima kasih.
Ditanya soal tak lagi jadi kader PDIP, Presiden Jokowi hanya mengatakan terima kasih.
Sebelumnya, Ketua DPP PDI Perjuangan Bidang Kehormatan, Komarudin Watubun menyebut Presiden Joko Widodo dan Gibran Rakabuming Raka.
Sudah tidak lagi menjadi bagian dari PDI Perjuangan.